Arab Saudi berencana untuk membuka kembali penyelenggaraan umroh bagi jemaah luar negeri pada 10 Agustus 2020.
Bagaimana ketentuan serta teknis pelaksanaannya terutama bagi jemaah umroh asal Indonesia?
Guna membahas hal ini kami sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Direktur Bina Haji dan Umroh Kementerian Agama, Bapak Nur Arifin.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Nur Arifin.
Waalaikumsalam, selamat malam.
Semoga dalam kondisi sehat-sehat selalu. Pak Nur Arifin, kita berharap ada, amin.
Kita berharap ada kabar baik karena kemarin juga pihak Kementerian Agama sudah bertemu dengan pihak perwakilan dari Kedutaan Arab Saudi.
Apakah ada angin segar bagi masyarakat Indonesia yang ingin umroh untuk tahun ini, Pak?
Baik, kemarin kami memang rombongan dari Kementerian Agama telah berkunjung ke Kedutaan Besar Arab Saudi.

Melakukan klarifikasi berkaitan dengan surat edaran Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Tentang rencana pembukaan umroh per 1 Muharram 1443 Hijriah atau tanggal 10 Agustus 2022.
Dan berdasarkan komunikasi kemarin, pihak kedutaan besar akan segera berkomunikasi dengan pemerintah Arab Saudi.
Untuk segera mengumumkan rilis resmi tentang kriteria atau persyaratan untuk bisa berangkat umroh ke Arab Saudi.
Berarti secara resmi belum ada, tetapi apa saja yang disampaikan pihak kedutaan, Pak?
Kira-kira kemungkinan besar potensi untuk masyarakat Indonesia berangkat umroh bagaimana?
Karena juga sampai saat ini kan dibatasi penerbangan untuk tujuan Arab Saudi.
Jadi saat ini memang Indonesia termasuk 9 negara lainnya masih terkena suspend.
Yaitu dilarang penerbangan langsung dari Arab Saudi ke Indonesia.
Meliputi India, Pakistan, Mesir, Indonesia, Turki, Argentina, Brazil, Afrika Selatan, dan Lebanon.
Nah, kemudian situs secara resmi dari Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Bahwa ada rencana 1 Muharram untuk umroh.
Namun dari Kementerian Dalam Negeri Arab Saudi.
Masih menyatakan bahwa Indonesia masih masuk kelompok sasban tadi.
Jadi belum bisa ada keberangkatan langsung.
Nah, satu sisi ada informasi dari Twitter.
Twitter Haramain Asyarifain, yaitu medianya berpengaruh di sana.
Bukan situs resmi pemerintah.
Yang mengatakan bahwa karena posisi masih suspend seperti ini.
Maka kalau ada umroh dari Indonesia.
Dimungkinkan dengan cara transit dan karantina di negara ketiga.
Selama 14 hari.
Berarti mungkin saja ada strategi yang berbeda begitu Pak ya.
Dibandingkan keberangkatan umroh di masa sebelum pandemi.
Nah, kalau dari pemerintah Indonesia bagaimana Pak menyiapkan hal ini?
Apa-apa saja yang perlu dilakukan jika nanti memang
Kita berharap memang kasus COVID di Indonesia bisa melandai.
Dan nanti jika ada peluang itu, apakah kita sudah cukup siap, Pak?
Jadi kami langsung merespon hal ini.
Kami langsung koordinasi dengan kementerian kementerian terkait.
Terutama Kementerian Kesehatan dan Kementerian Luar Negeri.
Untuk merespon informasi ini.
Maka kalau nanti rilis resmi sudah dikeluarkan oleh pemerintah Arab Saudi,
Kami saat ini juga sedang menyempurnakan keputusan Menteri Agama.
Nomor 719 tentang pedoman penyelenggaraan ibadah umroh di masa pandemi ini.
Dan kami juga merevisi, menyempurnakan keputusan Menteri Agama.
Nomor 777 tentang biaya penyelenggaraan umroh reference masa pandemi ini.
Baik, artinya memang dengan sejumlah persyaratan protokol kesehatan yang cukup ketat, karantina juga.
Berimbas terhadap biaya begitu Pak ya.
Oke, apakah ada bentuk lobby tersendiri yang saat ini dilakukan mengenai potensi kenaikan biaya umroh ini?
Baik, lobby-lobby yang sudah kami lakukan antara lain kami sudah berkunjung ke Kedutaan Besar Arab Saudi.
Dan nanti rencana setelah pelaksanaan haji ini selesai.
Rombongan Kementerian Agama rencana juga ke Arab Saudi bertemu langsung dengan Menteri Haji dan Umroh Arab Saudi.
Oke, masyarakat kan saat ini bingung Pak mengenai vaksin salah satunya karena banyak persyaratan pasti dan kita menghormati keputusan dari pemerintah Arab Saudi.
Bagaimana Pak perkembangan tentang vaksin ini sebagai salah satu syarat bagi jemaah yang ingin umroh atau juga untuk berangkat haji?
Jika kerana haji misalnya tahun depan dibuka begitu.
Baik, memang dari surat edaran.
Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi disebutkan bahwa jamaah umroh harus telah vaksin sesuai dengan yang diakui oleh Arab Saudi.
Dari edaran tadi tidak disebutkan secara rinci apa saja yang diakui.
Namun di Twitter tadi Harumain Asarifain tadi disebutkan bahwa yang diakui di sana adalah empat jenis, yaitu AstraZeneca,
Namun secara resmi tidak disebutkan oleh surat edaran.
Dan kemarin kami waktu di Kedubes Arab Saudi, kami sampaikan bahwa bagaimana tanggapan Arab Saudi berkaitan dengan Sinovac dan Sinopharm yang saat ini sudah diakui WHO.
Kedubes mengatakan bahwa karena sudah diakui WHO, tentunya pemerintah Arab Saudi juga mengakui hal ini.
Nah, maka nanti.
Secara resmi akan ada rilis resmi dari pemerintah Arab Saudi berkaitan hal ini.
Menunggu hal tersebut, berbagai potensi mungkin saja terjadi, bisa kemudian secara resmi diakui, bisa secara resmi juga tidak diakui.
Begitu Pak ya, karena memang belum ada pemberitahuan secara resmi.
Nah, kita berbicara mengenai.

Tapi di luar konteks itu, apakah ada upaya misalnya dari Kementerian Agama?
Berbincang lebih intensif dengan presiden begitu, membahas mengenai ini.

Langkah khusus mengenai vaksin bagi masyarakat Indonesia yang ingin umroh ataupun haji? Kita berharap.
Memang ada jalan begitu bagi masyarakat kita untuk berangkat ke tanah suci.

Baik, Bapak Menteri Agama terus melakukan komunikasi tentang hal ini, baik kepada atasannya yaitu Bapak Presiden, juga dengan pihak Kementerian Haji Umroh Arab Saudi.
Terus intensif dilakukan. Mudah-mudahan bisa memberikan layanan yang terbaik pada masyarakat.
Baik, terakhir Pak, sebagai penutup, kapan masyarakat kita bisa mendapatkan kepastian mengenai diperbolehkan atau tidak warga negara Indonesia untuk berangkat umroh ke pemerintah Arab Saudi?
Baik, seperti tadi kami sampaikan bahwa kita menunggu rilis resmi dari Arab Saudi. Karena kemarin kami sudah datang di kedutaan besar, segera, katanya jawabannya segera dikirim rilis resmi tentang penyelenggaraan ibadah umroh ini. Terima kasih.
Baik, terima kasih sudah berbincang bersama kami Pak Nur Arifin. Sama-sama. Sehat-sehat selalu. Kita berharap dalam pekan mendatang ada kabar bahagia, tidak hanya penurunan jumlah kasus COVID-19 di Indonesia, tapi juga kemungkinan masyarakat kita bisa berangkat umroh. Amin. Terima kasih.
assalamualaikum selamat malam
Sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.